Panitia Reuni 212 batal mengundang Presiden Joko Widodo dalam reuni persaudaraan alumni 212 yang akan diselenggarakan besok.
Namun panitia tetap mengundang Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Ketua Alumni PA212 Slamet Ma'arif mengatakan Presiden Joko Widodo tidak jadi diundang dalam reuni akbar PA212 besok.
Slamet beralasan banyak peserta alumni 212 yang tidak menginginkan kedatangan kepala negara.
Sementara itu, PA Alumni 212 mempersilahkan Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto untuk hadir dalam kegiatan besok.
Baik Prabowo maupun Joko Widodo akan menjadi tamu kehormatan jika memang bersedia datang dalam kegiatan besok.
Reuni 212 akan diadakan di Monas dan diawali dengan sholat subuh bersama di Masjid Istiqlal.
Jadi salah satu yang menjadi pertimbangan pertama.
Kita nilai kurang respect terhadap gerakan 212, kurang mensyukuri nikmat anugerah Allah besar kumpulnya umat Islam di 212.
Kemudian kita masih melihat juga penegakan hukum, penegakan keadilan masih belum bisa dilaksanakan dengan baik.
Kemudian juga kriminalisasi terhadap.
Para ulama sampai sekarang juga belum ada penyelesaian.
Yang terakhir pertimbangannya tentunya kita ingin acara hikmat, acaranya khusyuk, khawatir nanti dengan datangnya banyak protokoler akan mengganggu kekhusyuan.
Dan tidak bisa dipungkiri juga bahwa besok yang hadir itu.